Jumlah kasus harian terkonfirmasi COVID-19 di Jawa Timur terus meningkat.
Beberapa daerah harus naik level pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM, salah satunya Surabaya.
Sejak 8 Februari 2022, Surabaya ditetapkan masuk ke PPKM level 2.
Keputusan tersebut sesuai dalam Inmendagri nomor 9 tentang COVID-19.
Penerapan level 2 ini berimbas pada pembatasan pelonggaran pada jam buka mal, minimarket, warung kopi, dan tempat makan.
Sebelumnya, jam buka warung kopi di Surabaya diizinkan hingga pukul 10 malam.
Kini dipersempit hingga pukul 9 malam.
Ada beberapa pengetatan yang dilakukan pemerintah terhadap jam operasional warung kopi.
Ini dilakukan untuk membatasi mobilitas masyarakat agar memutus mata rantai penyebaran COVID-19 varian Omikron yang lebih cepat penularannya.
Data Satgas COVID-19 Jatim menyebut Surabaya masuk 6 besar daerah penyumbang kasus terbanyak.
Karenanya pemerintah Kota Surabaya melakukan pengetatan.
Pada tempat umum, salah satunya warung kopi.
Jadi sudah sosialisasi.
Jadi setiap malam teman-teman di lapangan itu menyampaikan informasi agar tutup jam 9. Jadi kalau tutup sudah.
Jadi kalau misalnya mereka melanggar ya pasti ada sanksi.
Kalau mereka sampai di atas jam 9 malam masih buka.
Kecuali bagi mereka yang berjualan di atas jam 6 sore, jam 18.
Itu diperkenankan tutup sampai jam.
Jadi pengetatan itu di durasi.
Durasi dan kapasitas. Ya.
Durasinya, biasanya durasinya dulu ya kalau saya katakan tadi.
Misalnya mall sampai jam 10 malam, sekarang ya harus sampai jam 9.
Beberapa warung kopi di Surabaya.
Telah menerima sosialisasi jam buka warung.
Berbagai pembatasan yang diterapkan ini terpaksa diterima dan dijalankan pemilik usaha.
Meski ada kekhawatiran penurunan pendapatan.
Khawatir nantinya ya pengaruh juga di pemasukan kita juga sih.
Kita tetap mengikuti aturan.
Karena aturan ini kan dari
Pemkot langsung.
Jadi ya tidak ada masalah sih sebetulnya.
Kita tetap mengikuti.
Terkait jam operasional yang pasti kita mengikuti juga.
Jadi yang diperintahkan kemarin itu kan sampai dengan jam.
Yang sebelumnya kita bukanya sampai jam 11 malam.
Jadi kita hanya mengurangi 2 jam operasional di malamnya.
Dari data BPBD Surabaya hingga 10 Februari 2022,
Jumlah kasus aktif di Kota Surabaya ada 2.395 kasus.
Penambahan kasus harian mencapai 1.206 kasus.
Dan pasien sembuh sebanyak 900.
Ardia Putri, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.